Kita pekerja ya yang kerjanya tidak berangkat ataupun sampai kantor pukul 9 pulang jam 5.
Karena yang kami sedang bincangkan saat ini, jam biologis normal manusia itu kan telah menyesuaikan.
Bahwa malam hari merupakan waktu untuk beristirahat dan memulihkan tenaga.
Iya, benar sekali.
Namun sebenarnya bagaimana sih jika ritme irama biologis tubuh ini berubah?
Terutama bagi kita ya, kadang-kadang malam harus kerja dan sebagainya.
Siang untuk tidur dan malam untuk bekerja.
Lalu bagaimana menjaga kesehatan bagi para pekerja malam ini?
Berikut informasinya kami hadirkan untuk Anda.
Jam biologis teratur mempengaruhi gaya hidup sehat.
Namun banyak juga orang yang memiliki jam biologis terbalik dengan manusia pada umumnya.
Tubuh terjaga sepanjang malam.
Demi menjalankan rutinitas pekerjaan.
Sehingga membuat jam istirahat berubah.
Waktu makan dan berolahraga menjadi berantakan.
Badan pun menjadi mudah lelah.
Seperti yang biasa dilakukan Firman.
Profesinya sebagai video editor menuntutnya untuk bekerja dengan sistem gilir.
Tak jarang hampir separuh minggunya ia mulai beraktivitas setelah matahari terbenam.
Sadar tentang pentingnya kesehatan tubuh.
Firman tetap menjaga asupan makan dan olahraga.
Terutama saat malam hari.
Demi meningkatkan kinerja otak dan produktivitas kerja yang maksimal.
Kalau masalah kesehatan, ya pasti suplemen.
Itu wajib untuk editor.
Apalagi kita yang kerjanya long shift gitu ya.
Sampai malam-malam, sampai pagi.
Suplemen pasti wajib.
Kemudian olahraga diusahakan sebisanya setiap minggu tuh pasti harus ada olahraganya ya.
Begitu pula dengan Ayi.
Yang bekerja sebagai security penjaga gedung.
Dalam seminggu jam tidurnya kerap berubah-ubah sesuai dengan jadwal pekerjaan.
Udah terbiasa, terus kalau seandainya saya mau masuk malam,
Siangnya itu biasanya saya tidur sekitar 3 jam, 4 jam lah untuk persiapan malam.
Walaupun banyak orang mampu menerapkan siklus tidur terbalik.
Namun menurut dokter ahli kesehatan tidur Andreas Prasaja,
Mengubah jam biologis tubuh normal.
Sama halnya dengan menciptakan gangguan tidur.
Sejalan dengan perubahan jam biologis, risiko terkena penyakit juga meningkat karena penurunan daya tahan tubuh.
Menciptakan pola hidup sehat juga menjadi tantangan para pekerja malam.
Ada tips bagi pekerja malam untuk menjaga kondisi badannya agar tetap fit.
Kalau yang bekerjanya memang dari malam sampai pagi, disarankan ya sudah seumur hidup seperti itu.
Dengan catatan pulang, tidur,
Jadi kalau untuk pekerja sebenarnya yang harus diatur nomor satu adalah cahaya.
Jam biologis kita itu peka sekali terhadap cahaya.
Melatonin yang kita sebut sebagai hormon tidur itu hanya dikeluarkan oleh tubuh pada saat gelap.
Jadi kalau terang tidak diproduksi, menggunakan kacamata gelap.
Sampai di rumah juga dijaga suasananya supaya sunyi gitu ya, tidak sunyi betul.
Tapi ya seperti.
jadi kalau di rumah juga dijaga suasananya supaya sunyi gitu ya tidak sunyi betul

Tidak disarankan untuk.
Misalkan second job. Indrayani.
Laksmi, Jakarta.